Saudara, jelang musim haji, kain hitam penutup Ka'bah atau kiswah.
Kabah bagian bawah digulung setinggi 3 meter, lalu ditutup kain putih.
Penggulungan kain hitam dilakukan usai pelaksanaan sholat Isya.
Saat mendekati musim haji, kain kiswah Ka'bah bagian bawah digulung hingga 3 meter lalu ditutup kain putih.
Penggulungan kain kiswah dan pemasangan kain putih dilakukan selepas sholat Isya atau bertepatan dengan tanggal 15 Zulkaidah 1445 Hijriah.
Kain kiswah terbuat dari sutra dan berlapis benang emas.
Digulung ke atas agar tidak rusak atau robek karena jamaah seluruh dunia datang ke Ka'bah untuk tawaf.